Dan untuk mengetahui lebih lanjut mengenai tsunami di Banten dan juga Lampung,
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Aditya Aksani Takwi.
Di Desa Bulakang, Kecamatan Cinangka, Banten.
Adit, bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi saat ini di tempat Anda melaporkan?
Ya, Iqbal, Fani, selamat pagi.
Kalau kita berbicara masalah kondisi yang terjadi di tempat saya melaporkan.
Ini banyak sekali korban dari ombak yang terjadi di Pantai Anyer.
Bisa saudara lihat sendiri juga di sini banyak sekali korban-korban yang sedang mengamankan diri di masjid.
Atau di bagian luar teras dari rumah-rumah.
Karena memang seluruh warga ini atau seluruh dari wisatawan ini memang masih takut untuk berada di dalam gedung.
Seperti itu sehingga mereka lebih mengamankan diri di luar gedung.
Nah, kalau di dalam gedung ini, di dalam masjid ini adalah masjid yang berada di atas bukit.
Seperti itu, sehingga memang kondisinya sudah lebih aman dan akan lebih jauh terhindar.
Air yang mungkin saja nanti sewaktu-waktu bisa datang kembali. Dan
Terus dilakukan evakuasi oleh tim BPBD dan juga Basarnas dari Kabupaten Serang.
Sejak pukul 11 malam dan hingga sekarang, namun memang masih terhambat dengan cuaca yang masih hujan.
Di luar juga masih turun hujan yang sangat deras, kemudian juga akses jalan menuju ke bukit ini memang sangat jelek.
Seperti itu, berbeda dengan jalan yang ada di bawah, sehingga ini menyulitkan dari kendaraan-kendaraan.
Atau mobil dari BPBD dan juga Basarnas untuk menyelamatkan warga.
Tadi juga kami sempat melihat.
Ada beberapa jenazah yang dibawa langsung ke Puskesmas Cinangka yang ada di Kabupaten Serang.
Karena memang Puskesmas Cinangka tersebut adalah shelter pertama untuk pendataan korban dan juga bagi seluruh keluarga yang merasa kehilangan dan juga ada korban luka-luka nanti akan ditangani di sana.
Kemudian juga nantinya akan dirujuk ke rumah sakit terdekat untuk diberikan penanganan yang lebih layak lagi seperti itu.
Nah, kalau kita bicara masalah korban, di sini masih belum didapatkan informasi resmi terkait dengan jumlah korban yang ada.
Karena memang korban masih terus dilakukan evakuasi oleh tim BPBD dan juga Basarnas.
Nah, memang betul bahwa sempat dikabarkan bahwa ini merupakan efek dari bulan purnama.
Namun setelah itu dikabarkan kembali bahwa ada gempa tektonik dari anak Gunung Krakatau yang menyebabkan pasang dari air di sepanjang pantai Anyer dan juga Carita.
Dan dapat kami informasikan juga Fani dan juga Iqbal bahwa hingga saat ini di tempat saya melaporkan.
Tapi juga masih banyak korban-korban yang memang luka-lukanya adalah luka-luka.
Patah tulang, luka sobek, dan juga trauma.
Terutama di sini juga ada beberapa anak kecil yang memang masih merasa takut untuk keluar rumah karena di luar juga masih sedang hujan yang sangat deras.
Kemudian juga Fani dan juga Iqbal, dapat kami informasikan bahwa evakuasi ini masih terus dilakukan hingga nantinya akan ada bantuan kembali dari BPBD dan juga Basarnas.
Dari Kabupaten Pandeglang dan juga Kabupaten Lebak yang akan bergabung untuk membantu dalam proses evakuasi.
Nah, tadi malam juga saat kami sedang perjalanan menuju ke Carita ini,
Jalan memang sempat terputus, banyak sekali puing-puing mobil, lalu juga ada banyak sampah berserakan di jalan sehingga menutup akses jalan.
Sehingga nantinya diharapkan seluruh wisatawan yang ingin berkunjung ke Pantai Carita untuk tidak terlebih dahulu datang ke Pantai Carita ini.
Karena memang kondisinya masih sangat rusak seperti itu, masih tertutup akses jalannya sehingga dikhawatirkan justru akan membahayakan wisatawan yang baru saja datang.
Ya, lalu Adit, berbicara mengenai wisatawan, apakah menurut pantauan Anda di lokasi tempat Anda berada saat ini terlihat ada wisatawan yang juga mengungsi?
Begitu di lokasi pengungsian, Adit?
Ya, Fani, betul bahwa di sini justru kebanyakan adalah wisatawan yang mengungsi.
Karena memang menurut kami, menurut daftar yang kami dapatkan tadi bahwa wisatawan yang di sini adalah wisatawan yang menginap di hotel Double G.
Seperti itu, karena memang Hotel Double G ini merupakan salah satu hotel yang sangat parah kerusakannya.
Kemudian setelah mendengar dentuman ombak yang sangat keras, seluruh penghuni hotel langsung berlari menuju ke arah bukit ini.
Dan akhirnya tiba di masjid ini untuk menyelamatkan diri.
Dan masih trauma kalau nantinya ada air yang kembali datang.
Namun diharapkan kepada seluruh korban di sini juga tadi pihak BPBD dan juga Basarnas menyatakan untuk tetap tidak terlalu panik.
Dan juga tidak terlalu takut untuk adanya gelombang air lagi.
Karena nantinya akan terus dilakukan pemantauan oleh tim terkait dengan kondisi yang ada di pantai di bawah sana.
Dan inilah suasana dari korban yang masih terus menyelamatkan diri di masjid.
Yang ada di Desa Cinanggu ini.
Fani. Adit, Anda mengatakan tadi ada banyak juga wisatawan yang ikut mengungsi di tempat Anda berada saat ini.
Lalu sampai kapan mereka akan bertahan di sana mengingat memang kondisi jalan juga kurang baik?
Apakah ada informasi yang pasti begitu? Apakah mereka bisa langsung kembali lagi ke daerahnya masing-masing?
Nah, untuk informasi tersebut memang seluruh warga atau wisatawan masih diharapkan untuk
Tetap berada di sini terlebih dahulu karena selain untuk proses pendataan.
Untuk lebih memulihkan kondisi mereka dulu, untuk beristirahat dulu di sini.
Dan juga menunggu bala bantuan yang lainnya datang.
Jika memang nantinya bala bantuan sudah datang, kemudian juga kondisinya di bawah juga menurut tim terkait sudah aman.
Sehingga nantinya wisatawan tersebut bisa diperbolehkan untuk pulang. Iqbal.
Lalu Adit, apakah tadi Anda sempat menyebutkan memang situasi di sana masih belum aman untuk dilalui begitu ya jalan.
Dan apakah Anda memiliki himbauan mungkin bagi masyarakat yang ingin menjemput keluarga?
Keluarganya yang mungkin ada di sana saat ini, Adit.
Ya, Fani, jika ingin ada keluarga yang menjemput, diharapkan untuk datang dulu ke shelter pertama.
Atau posko bantuan pertama yang ada di Puskesmas Cinangka, Kabupaten Serang.
Karena nantinya di sana tim BPBD, tim Basarnas akan ikut mendata keluarga-keluarga yang memang masih ada di tempat-tempat pengungsian.
Kemudian juga nanti jika memang tim BPBD dan juga tim Basarnas tersebut sedang melakukan evakuasi.
Nantinya pihak keluarga yang ingin menjemput akan diajak.
Diajak untuk berkeliling melihat atau langsung terjun ke lokasi di mana keluarga tersebut ada seperti itu.
Karena nantinya seluruh tim BPBD dan juga tim Basarnas ini akan mengelilingi daerah bukit.
Karena memang daerah bukit ini merupakan sentral dari seluruh pengungsi yang ingin menyelamatkan diri.
Sehingga nantinya seluruh keluarga dan juga BPBD akan berkeliling ke sini untuk mencari keluarga yang hilang tersebut.
Aditya Aksani melaporkan langsung dari kawasan Cinangka, Banten.
Terima kasih sudah berbagi informasi dengan kami.